Presiden Joko Widodo siang ini menerima secara resmi kedatangan pemimpin Prancis itu di Istana Kepresidenan.
Keduanya akan menandatangani sejumlah kesepakatan yang salah satu di antaranya adalah.
Soal kerjasama di bidang kemaritiman dan juga ekonomi kreatif.
Kita akan langsung menuju ke Istana Kepresidenan untuk menyaksikan penandatanganan.
Bilateral antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Perancis.
Seperti Anda bisa saksikan di layar kaca Anda.
Persiapan masih tengah dilakukan.
Kita lihat ini dia Presiden Jokowi dan The President of the Republic of Indonesia and the President of the French Republic are entering the Credentials Hall, Merdeka Palace. Signing ceremony, signed by the Government of the Republic.
indonesia dan presiden perancis hollande menerima kesempatan perancis
Ryacudu dan Menteri Pertahanan Bapak Jean-Yves Le Drian. Signature d'une lettre d'intention de coopération en matière de défense. Le signataire pour la France est M. Jean-Yves Le Drian, ministre de la Défense, et le signataire pour l'Indonésie est M. Ryamizard Ryacudu, ministre de la Défense. Bisa Anda saksikan di layar kaca Anda bahwa saat ini tengah ditandatangani kesepakatan atau bilateral meeting atau bilateral kesepakatan bilateral antara Menteri Pertahanan Republik Indonesia Ryamizard Ryacudu dengan Menteri Pertahanan Perancis.
Yves Le Drian. Kita sendiri belum mengetahui apa saja detailnya kesepakatan di bidang pertahanan yang ditandatangani oleh dua menteri pertahanan. Di
Kita ketahui ada beberapa kesepakatan-kesepakatan bilateral yang diperkirakan akan ditandatangani pada siang hari ini.
Selain di bidang pertahanan, ada juga di bidang kemaritiman, kebudayaan, ekonomi kreatif, industri, bahkan juga pariwisata.
Ini dia Menteri Pertahanan Republik Indonesia Jenderal Purnawirawan Ryamizard Ryacudu dengan Menteri Pertahanan Prancis Jean-Yves Le Drian. Perjanjian mengenai kerjasama di bidang pembangunan perkotaan berkelanjutan oleh Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Bapak Basuki Hadimuljono dan Menteri Industri, Digitalisasi dan Inovasi Bapak Christophe Sirugue. Dia penandatanganan di bidang Signature d'un accord dans le domaine du développement urbain durable. Le signataire pour la France est M. Christophe Sirugue, secrétaire d'État auprès du ministre de l'Économie et des Finances, chargé de l'Industrie, du Numérique et de l'Innovation. Ini dia penandatanganan kerjasama lagi di bidang lainnya, yaitu pembangunan perkotaan, kalau saya tidak salah mendengarnya, ditandatangani oleh Et le signataire pour l'Indonésie est M. Basuki Hadimuljono, ministre des Travaux publics.
Pemimpin Indonesia dan Prancis. Kerjasama Riset Ilmiah, Teknologi dan Inovasi oleh Menteri Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi Bapak Muhammad Nasir dan Menteri Industri, Digitalisasi dan Inovasi Bapak Christophe Sirugue. Ya, ini di bidang ketiga, di bidang riset dan ilmiah, penandatanganan kesepakatan kerjasama di bidang riset dan ilmiah yang akan ditandatangani oleh Menteri Ristek dan Dikti Republik Indonesia Profesor Muhammad Nasir dengan lagi-lagi Menteri Muda Urusan Industri Digital dan Inovasi Prancis Christophe Sirugue. Ini penandatanganan ketiga setelah pertahanan, kemudian dilanjutkan dengan pembangunan perkotaan berkelanjutan.
Dan yang ketiga mengenai pendidikan serta riset ilmiah yang kali ini ditandatangani oleh Menteri Ristek dan Dikti.
Atau Menteri Riset dan Teknologi serta Pendidikan Tinggi Republik Indonesia, Prof. Muhammad Nasir.
Dengan Menteri Muda Urusan Industri Digital dan Inovasi Prancis.
Christophe Sirup yang masih tetap didampingi atau disaksikan oleh Presiden François Hollande dan Presiden.
Joko Widodo. Perjanjian Pengaturan Kemitraan Aire de Courion Perancis Indonesia Nusantara oleh Menteri.
Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi Bapak Muhammad Nasir dan Menteri Industri, Digitalisasi.
Dan Inovasi, Bapak Christoph Cyril.
Kembali ini dilakukan penandatanganan di sektor lainnya rupanya. Tadi kalau kita bicara mengenai
Penandatanganan kerjasama di bidang riset ilmiah. Kali ini penandatanganan kerjasama di bidang
Pendidikan tinggi. Dalam hal ini kerjasama pendidikan tinggi serupa universitas di Indonesia.
Dan Perancis yang kembali ditandatangani oleh Menteri Ristek dan Pendidikan Tinggi Prof.
Dengan Menteri Muda Urusan Industri Digital dan Inovasi Prancis Christophe Sirugue. Ini penandatanganan.
Keempat dari tujuh kesepakatan atau beberapa kesepakatan yang nanti kita akan saksikan akan.
Ditandatangani antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Perancis. Bersalaman dengan dua pemimpin.
Negara Presiden François Hollande dengan Presiden Joko Widodo yang menyaksikan.
Memorandum Saling Pengertian tentang kerjasama di bidang pariwisata oleh Menteri Pariwisata Bapak Arief Yahya. Keempat ketandatanganan.
Dan Menteri Industri Digitalisasi dan Inovasi Bapak Christoph Siruk. Kali ini.
Penandatanganan Memorandum of Understanding atau MOU di bidang pariwisata yang akan dilakukan oleh.
Menteri Pariwisata Arief Yahya dengan Menteri Muda Urusan Industri Digital dan Inovasi Perancis Christophe Sirugue.
Ini adalah penandatanganan perjanjian atau kesepakatan MOU kelima yang ditandatangani pada pagi hari ini setelah pertahanan.
Kemudian pembangunan perkotaan berkelanjutan, kemudian ada juga tentang riset dan riset ilmiah.
Serta pendidikan tinggi. Ini adalah penandatanganan kelima kerjasama atau MOU kerjasama antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Prancis.
Di bidang pariwisata yang ditandatangani oleh Christoph Siruk dan Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Itu tadi ada 5 penandatanganan kesepakatan atau MOU antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Perancis.
Istana Merdeka ini untuk menuju ruangan lainnya. Dan pihak Istana Kepresidenan seperti Anda bisa saksikan saat ini.
Tengah mempersiapkan jumpa pers yang akan dilangsungkan di Istana Merdeka di Kompleks Istana Kepresidenan.
Setelah tadi sudah ditandatangani ada 5 kesepakatan di bidang pertahanan.
Kemudian di bidang pembangunan perkotaan, kemudian ada juga di bidang riset ilmiah.
Di bidang pendidikan tinggi, dan di bidang pariwisata.
Salah satu ruangan ini di Istana Merdeka untuk menuju ruangan lainnya.
Dan sesaat lagi kita akan mendengarkan sama-sama bagaimana konferensi pers.
Dan juga mungkin kesepakatan-kesepakatan yang telah dicapai dalam pertemuan bilateral pada hari ini.
Seperti kita bisa saksikan, memang Indonesia menjadi salah satu negara yang dikunjungi dalam rangkaian tur.
Lawatannya ke Asia Tenggara setelah berkunjung ke Malaysia.
Dan melanjutkan kunjungannya ke Indonesia pada hari ini.
Kunjungannya memang relatif singkat jika dibandingkan dengan kunjungan terakhir pemimpin negara lain yang berkunjung ke Indonesia.
Yaitu Raja Salman dari Arab Saudi yang berkunjung selama beberapa hari.
Bahkan menyempatkan diri untuk berlibur di Bali selama 8 hari.
kepada penyelidikan menurut presiden hollande
kemudian juga akan menjelaskan apa yang akan dilakukan oleh presiden ke indonesia
Ya.
Kami masih menantikan bagaimana press conference atau jumpa pers yang sesaat lagi nampaknya akan dilangsungkan di Istana Merdeka.
Mungkin press conference ini akan menjelaskan bagaimana kesepakatan-kesepakatan yang telah dicapai.
Antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Perancis yang nantinya mungkin press conference ini akan.
mungkin press conference ini akan menjelaskan bagaimana kesepakatan kesepakatan yang telah dicapai
antara pemerintah indonesia dengan pemerintah perancis yang nantinya mungkin press conference ini akan dilaksanakan
Seperti tadi sudah Anda saksikan, ada 5 kesepakatan kerjasama antara pemerintah Perancis dengan pemerintah Indonesia.
Yang pertama di bidang pertahanan, yang kedua di bidang pembangunan perkotaan berkelanjutan.
Yang ketiga di bidang pendidikan tinggi, kemudian ada juga di bidang riset ilmiah.
Dan yang terakhir disampaikan.
Atau disepakati kerjasama antara pemerintah Indonesia dan pemerintah Prancis di bidang pariwisata.
Seperti Anda bisa saksikan tadi beberapa atau lima penandatanganan kesepakatan MOU.
Antara pemerintah Indonesia dan pemerintah Perancis sendiri dilakukan oleh 5 orang menteri dari Indonesia.
Di bidang pertahanan dilakukan oleh Menteri Pertahanan Republik Indonesia Ryamizard Ryacudu.
Kemudian di bidang pembangunan perkotaan berkelanjutan.
Dilakukan oleh Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Kemudian penandatanganan kerjasama di bidang riset ilmiah.
Ditandatangani oleh Menteri Riset dan Ristek dan Dikti.
Atau Menteri Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi Prof. Muhammad Nasir.
Kemudian kerjasama di bidang pendidikan tinggi juga dilakukan oleh Profesor Muhammad Nasir.
Dan yang terakhir, perjanjian di bidang pariwisata dilakukan.
Atau ditandatangani oleh Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Dan kita akan saksikan jumpa pers yang akan dilakukan.
Atau akan dibacakan oleh Presiden Joko Widodo dengan Presiden François.
Yang Mulia Presiden Perancis François Hollande.
Merupakan kehormatan bagi Indonesia untuk menerima kunjungan Yang Mulia Presiden Perancis.
Kunjungan ini merupakan kunjungan yang bersejarah.
Setelah hampir 31 tahun.
Tidak pernah ada kunjungan seorang Presiden Perancis ke Indonesia.
Baru saja saya telah melakukan pertemuan bilateral dengan Presiden Hollande.
Dan kami sepakat untuk memperkuat komitmen kedua negara dalam meningkatkan hubungan baik.
Indonesia dan Perancis memiliki hubungan kerjasama strategis yang sangat baik.
Termasuk di bidang ekonomi.
Dan saya menghargai kunjungan Presiden Hollande kali ini disertai sekitar 40 pengusaha.
Dan saya menyambut baik komitmen baru investasi pengusaha Perancis sekitar 2,6 miliar US dollar.
Untuk meningkatkan kerjasama di bidang energi, di bidang infrastruktur, dan di bidang retail.
Indonesia menyampaikan apresiasi kepada pemerintah Perancis.
Yang telah membantu melawan tindakan diskriminatif terhadap produk kelapa sawit Indonesia.
Dan saya telah jelaskan bahwa isu sustainability bagi kelapa sawit merupakan prioritas bagi Indonesia.
Indonesia juga menyampaikan usulan agar pola kerjasama yang sudah terjalin untuk produk kayu.
Melalui lisensi FLEGT juga dapat dilakukan untuk produk kelapa sawit Indonesia.
Saya juga menyambut baik fokus baru dalam hubungan bilateral.
Yaitu kerjasama maritim dan kerjasama di bidang ekonomi kreatif.
Indonesia telah meminta kerjasama dalam memerangi IUU fishing.
Termasuk menjadikan IUU fishing sebagai transnational organized crime.
Di bidang ekonomi kreatif, kerjasama di bidang sinematografis,
Perfilman, fashion, dan ekonomi digital akan terus dikembangkan.
Selain kerjasama bilateral, Indonesia dan Perancis juga melakukan kerjasama yang sangat erat.
Di berbagai isu internasional antara lain isu kemerdekaan Palestina.
Pasukan perdamaian dunia dan melawan ekstremisme dan terorisme.
Kedua negara sepakat untuk terus memperjuangkan tercapainya perdamaian Palestina.
Dan sebagai salah satu negara penyumbang terbanyak pasukan perdamaian dunia.
Maka Indonesia Perancis sepakat untuk meningkatkan kerjasama.
Termasuk peningkatan kapasitas bahasa Perancis bagi pasukan Indonesia.
Indonesia dan Perancis juga sepakat mengenai pentingnya penyebaran nilai-nilai toleransi.
Dan penghilangkan xenofobia sebagai bagian upaya memberantas ekstremisme.
Saya menyambut baik ditandatanganinya 5 MOU kerjasama, yaitu di bidang pembangunan urban berkelanjutan, di bidang pariwisata, di bidang pertahanan, dan di bidang ilmu pengetahuan dan penelitian, serta pertukaran tenaga peneliti. Demikian yang bisa saya sampaikan. Saya mengundang dengan hormat Yang Mulia Presiden Hollande untuk menyampaikan pandangannya. Terima kasih. Je remercie le président Joko Widodo pour son invitation ici. C'est en effet la première fois depuis plus de 30 ans qu'un président de la République française

dan di bidang ilmu pengetahuan dan penelitian
C'est une part très importante de l'activité agricole qui est consacrée à cette production d'huile de palme. Chacun est bien conscient que nous devons respecter des règles environnementales et c'est la raison pour laquelle la France soutient le processus qui consistera à la certification.
saya mengundang dengan hormat yang mulia presiden olong untuk menyampaikan pandangannya